Sejumlah umat Buddha yang tinggal di ibu kota merayakan Hari Waisak di Wihara Ekayana Arama.
Diperkirakan ada 8.000 hingga 10.000 penganut Buddha yang mengikuti sejumlah prosesi perayaan Waisak 2022.
Pada pukul 8 pagi, prosesi pindapata atau bersedekah dimulai.
Prosesi ini berakhir pada pukul 9 pagi.
Perayaan Waisak dilanjutkan dengan prosesi puja bakti Waisak atau doa bersama.
Penyalaan lilin pancawarna, ceramah Waisak.
Dan diakhiri dengan pemberkatan air suci serta namaskara kepada anggota Sangha.
Tahun ini Wihara Ekayana Arama mengangkat tema harmoni dalam kebinekaan untuk bangsa.
Tema ini diharapkan dapat menginspirasi umat Buddha untuk senantiasa mengamalkan nilai agama.
Dalam upaya menciptakan keharmonisan dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Jadi ini dia ya, ada dua titik yang sudah kita pantau bersama.
Pasti ramai bukan cuma oleh umat Buddha.
Karena biasanya di perayaan Hari Waisak menjadi salah satu momen yang dinantikan para wisatawan.
Baik dalam negeri maupun mancanegara untuk mengabadikan momen-momen.
Misalkan nih, ini kayak gambar yang di belakang kita ini kan di Candi Borobudur ya.
Ini setiap tahun acara puncaknya pasti nanti di malam hari ini dari pagi sampai malam.
Kebetulan saya pernah datang, Daniar, sekitar mungkin 4 sampai 5 tahun yang lalu.
Itu memang isinya namanya juga turis ya.
Turis lokal, turis internasional ini memang suka mengganggu ketertiban umat yang sedang beribadah.
Saya tidak menyalahi bahwa akhirnya aturan-aturan ini menjadi strict sekali.
Karena memang para yang penonton yang harusnya menghormati orang beribadah tuh masuk gitu.
Merangsek ke tempat beribadahnya dan itu kan sebagai hal yang sangat tidak baik.
Tandanya kan kita juga tidak menghormati.
Padahal sebetulnya memang atraksi wisatanya adalah ketika doa-doa itu dipanjatkan.
Dengan berbagai macam lagu.
Dari masing-masing negara dan juga pelepas lampion.
Itu punya filsafat tersendiri ya.
Itu yang terjadi di daerah-daerah, utamanya di Magelang, Jawa Tengah ya.
Sementara kalau di Jakarta, kita sudah ada rekan kami Mumtazah Chatraningrat dari Wihara Ekayama.
Selamat pagi, Taza.
Taza, selamat pagi Taza.
Apa sih makna perayaan Waisak di tahun ini?
Apakah ada makna ataupun
Persyaratan yang khusus di perayaan Waisak tahun ini, Taza?
Hanum dan juga Dhaniar, untuk di Wihara Ekayana Arama ini memang mereka mengangkat tema khusus.
Yakni tema keharmonian dalam kebinekaan untuk bangsa.
Dan tadi pun juga terkait dengan adanya tema besar ini.
Saya melihat bahwa ada muda-mudi umat Buddha yang kemudian menggunakan pakaian adat.
Ada 5 orang yang kemudian membawa lilin dan juga dupa.
Yang mereka kemudian menjadi bagian dalam satu prosesi penyalaan pelita Waisak.
Yang rencananya sesaat lagi akan dimulai.
Nah, memang penggunaan pakaian adat ini saya lihat dan juga saya tanyakan kepada para panitia di sini.
Merupakan adalah satu wujud dari perwujudan dari tema yang kemudian mereka angkat, kebinekaan untuk mewujudkan perdamaian di Indonesia.
Mereka berharap bahwa umat Buddha pada perayaan Waisak kali ini kemudian terus ingat dengan ajaran Sang Buddha Gautama.
Untuk memastikan keharmonisan dalam kehidupan sehari-hari.
Untuk memastikan keharmonisan dan juga perdamaian kehidupan berbangsa dan juga bernegara.
Dan saat ini memang kalau kita lihat di belakang saya mereka semuanya duduk.
Ada kurang lebih 8.000 hingga 10.000 umat Buddha yang kemudian berada di Wihara Arena.
Ekayana Arama maksud saya.
Yang kemudian sesaat lagi akan melakukan upacara kebaktian begitu.
Ataupun upacara pembacaan doa begitu.
Yang sebelumnya juga sudah diawali.
Dengan upacara Bakti Sala Utama.
Di mana anggota Sangga sudah memasuki Bakti Sala Utama.
Lalu kemudian akan dilanjutkan dengan upacara penyalaan pelita Waisak ataupun lilin dan dupa oleh Biku Sangga.
Dan rencananya memang acara pada hari ini akan diakhiri pada pukul 12 siang hari nanti.
Dengan adanya pemberkatan air suci dan juga namaskara.
Namun sebelumnya akan ada ceramah Waisak ataupun Dhamma Desana.
Dan kalau saya lihat memang saat ini suasananya sangat kondusif sekali.
Para umat Buddha di sini mereka menghayati sekali pelaksanaan perayaan Waisak hari ini.
Dan juga tadi sebelum pada saat selesai pelaksanaan pindapata ataupun pemberian sedekah.
Di mana tadi pada saat pemberian pendapatan saya lihat para muda-mudi di sini ataupun para umat Buddha di sini.
Mereka memberikan angpao ataupun amplop berisi uang dan juga makanan kepada para sangga dan juga biku.
Begitu, lalu kemudian ada sedikit sambutan yang kemudian dibawakan oleh Pangdam Jaya Mayjen TNI Joni Suprianto.
Yang tadi sempat mampir ke sini untuk memberikan sambutan sejenak perayaan Waisak begitu kepada para umat Buddha di sini.
Memang tidak ada banyak hal yang dibicarakan oleh Maijen TNI Joni Suprianto.
Hanya saja memang dipastikan bahwa kondisi di kawasan ini kondusif dan juga aman.
Dengan juga adanya pengamanan yang dilakukan oleh personil kepolisian.
Gabungan dari Polsek, Polres dan juga Polda Metro Jaya.
Sebanyak 237 personil untuk mengamankan kawasan wihara.
Terima kasih Taza untuk pantauan dan juga laporan Anda langsung dari Wihara Ekayana ya.
Arama yang ada di Jakarta.
Tentu ini jadi salah satu pusat, bahkan sudah ada persiapan pengamanan tadi ya.
Karena dibuka untuk umum, puluhan ribu diprediksi akan datang ke sana.
Benar sekali, dan tentunya sekali lagi kami mengucapkan.
Sabbe Satta Bhavantu Sukhitatta.
Semoga semua makhluk berbahagia.
Nah, itu ya yang menjadi filosofi dari ajaran umat Buddha ya.
Bahwa hablum minanas kalau menurut ajaran agama.
Itu sangat dijunjung tinggi.
Plus juga hablum minal alam.
Jadi mereka tuh sangat apa ya? Apa.
Segala sesuatunya direfleksi terhadap alam.
Iya, toleransi ini bukan cuma antar umat beragama saja gitu ya.
Tadi juga dikatakan oleh Taza.
Kebinekaan itu menjadi nomor satu di sini.
Ditambah lagi Indonesia beberapa waktu lalu ya ada rentetan teror ya.
Tentu isu-isu itu yang dijadikan topik